Herd immunity atau kekebalan kelompok menjadi langkah penting yang dipercaya bisa mengakhiri pandemi COVID-19.
Kekebalan kelompok dianggap tercapai ketika sebagian besar orang dalam suatu kelompok telah memiliki kekebalan terhadap penyakit infeksi tertentu.
Kekebalan bisa didapatkan melalui imunitas yang berkembang dari infeksi sebelumnya dan lewat vaksinasi seperti yang saat ini tengah gencar dijalankan pemerintah.
Hasil survei Katadata Insight Center atau KIC yang dirilis secara daring menunjukkan jumlah peserta yang disuntik vaksin setiap hari sangat berpengaruh pada jangka waktu pencapaian herd immunity.
Analis data KIC Nazmi Hadia Tamara mengungkapkan, data Kementerian Kesehatan hingga 11 Maret 2021 menunjukkan.
Sedangkan dosis kedua baru sekitar 1,2 juta dosis yang telah disuntikan.
Nazmi mengatakan dengan menganalisis kecepatan vaksinasi oleh pemerintah saat ini, dibutuhkan waktu yang cukup panjang bagi Indonesia.
Untuk mencapai kekebalan kelompok atau herd immunity. Saya coba untuk menganalisis dan dengan asumsi kecepatan vaksinasinya ini konstan gitu, bahwa di hari kemarin penambahan dalam satu hari vaksinasi dosis yang pertama ini baru bertambah 121.000 dosis yang disuntikan di hari kemarin. Nah, dengan asumsi kecepatan
Pada Mei 2025. Pendapat senada disampaikan epidemiolog dari Universitas Airlangga, Laura Navika Yamani.
Yang mengatakan bahwa pemerintah masih bisa mewujudkan kekebalan kelompok dalam waktu dekat asalkan menambah percepatan pemberian dosis vaksin COVID.
Laura mengungkapkan 1 juta dosis vaksin per hari menjadi jumlah ideal untuk mencapai kekebalan kelompok di Indonesia pada
Angka pemberian vaksin di tanah air yang baru 80 ribu dosis per hari masih jauh dari ideal.
Menurut Laura, pemerintah harus segera meningkatkan jumlah vaksinasi per hari melalui berbagai upaya.
Kalau tetap dengan kondisi sistem pemberian vaksin seperti saat ini,
Maka bisa saja herd immunity ini akan dicapai lebih dari 5 tahun.
Atau bahkan mungkin mendekati 10 tahun seperti itu.
Jadi pemerintah harus apa ya, meningkatkan.
Mungkin dengan meningkatkan jumlah vaksinator.
Kemudian juga fasilitas kesehatan yang digunakan untuk pemberian vaksin ya.
Dan juga memastikan bahwa ketersediaan dari vaksin ini juga cukup ya untuk bisa diberikan pada masyarakat.
Partisipasi masyarakat dalam program vaksinasi COVID-19 juga menjadi salah satu kunci untuk mencapai kekebalan kelompok sesegera mungkin.
Salah satu hal yang penting dilakukan adalah sosialisasi program vaksinasi.
Sehingga keengganan masyarakat untuk menjalani vaksinasi COVID-19.